Cucu teh mau cari uang dulu yang banyak.
Biar nanti teh bisa buka usaha.
Tapi komplit dagangannya.
Oh, kayak minimarket gitu ya, Cuk?
Enggak atuh, Ce.
Yang kecil aja.
Supaya mama teh ada penghasilan.
Terus biar mama juga gak capek.
Dengerin omongannya cucu.
Mau buka minimarket.
Itu mah omongan mama barusan.
Kamu mah bagaimana sih?
Dede mau ke pasar dulu ya.
Suruh ibu memandi cepat-cepat.
Mak mau jalan.
Ibu kan udah gak ada.
Ibumu ada di kamar mandi.
Jelas-jelas ibumu ada di sini.
Kamu kira mak ini udah pikun?
Dede panggilin dulu.
pernah gak ada yang ngerti
kamu mau ngerti
kamu mau ngerti
kamu mau ngerti
kamu mau ngerti
Aku
kamu mau ngerti
kamu mau ngerti
kamu mau ngerti
kamu mau ngerti
kamu mau ngerti
kamu mau ngerti
kamu mau ngerti
kamu mau ngerti
kamu mau ngerti
kamu mau ngerti
kamu mau ngerti
kamu mau ngerti
kamu mau ngerti
Aku.
kamu mau ngerti
Aku.
kamu mau ngerti
kamu mau ngerti
Cucu teh seneng banget.
Mama teh mau tinggal sama cucu.
Ya bagus atuh, Cu.
Ya mendingan gitu.
Daripada mama di jonggol ngurusin apa?
Kalau di sini kan Mama bisa nemenin kamu.
Lagian, kamu kenapa nggak nikah aja sih, Encut?
Nikah sama orang Ciraos.
Nggak mau cucu mah.
Itu baru namanya pinter.
Nanti teh mama siapa yang ngurusin, Ce?
Iya, kalau suami cucu nanti teh mau ketumpangan sama mama.
Cucu teh mau cari uang dulu yang banyak.
Biar nanti teh bisa buka usaha.
Tapi komplit dagangannya.
Oh, kayak minimarket gitu ya, Cuk?
Enggak atuh, Ce.
Yang kecil aja.
Supaya mama teh ada penghasilan.
Terus biar mama juga gak capek.
Tuh, dengerin omongannya cucu.
Aku denger kok, Mams.
Mau buka minimarket.
Itu mah omongan mama barusan, bukan cucu.
Kamu mah bagaimana sih?
Kalau Abi nggak mau urus Zahra.
Umi bisa bawa ke Jakarta.
Majikan Umi juga gak keberatan.
Tuju tidak dapat dihubungi.
Pak Indra belum nelfon lagi.
Ngkom nyesel, Bu.
Harusnya Ngkom dengerin nasihatnya Teh Yoyo.
Sekarang Kom harus tinggal di mana?
Waalaikumsalam, Kang Aceng.
Kok halonya nggak dijawab?
Akang teh mau jujur sama kamu.
Senyum kamu itu luar biasa bener, Tin.
Bikin akang gak bisa tidur.
Baru merem, kebayang-bayang senyum kamu melek lagi.
Merem, kebayang-bayang lagi, melek lagi.
Jadi nggak bisa tidur.
Orang ini mah kenyataan, Tin, bukan gombal.
Gajah di balik batu, batunya hilang, gajahnya datang. Din, ada Pak Ustadz. Nanti.
Waalaikumsalam. Atau saya tidak melihat kamu. Pak Ustadz mau ke mana?
Mau ke rumah Yoyo?
Tapi kalau dipaksa mampir.
Saya masih punya sedikit waktu.
Siapa yang maksa mampir?
Anak muda teh tidak baik.
Itu ciri-ciri orang pemalas.
Iya, Pak Ustadz tadi.
Mau ke rumah Akum.
Terus ditegur sama Entin.
Sama kayak Pak Ustadz begini barusan.
Jadi mampir sebentar.
Ya, kalau sudah silakan.
Saya minta kopi gelas besar.
Gelas besar mah nggak ada.
Kalau tidak ada gelas besar.
Gelas kecil juga boleh.
Sebentar ya, Pak Ustadz.
Kalau kamu teh mau belajar ilmu apa saja.
Datang ke rumah saya.
Untuk Entin terbuka pintunya. Alhamdulillah ya.
Kelihatannya si Aceng suka ya sama Coyoyo.
Si Aceng mah asal perempuannya cantik, putih, dan bukan istri orang, pasti dia taksir, doi.
Kenapa begitu ya, Kum?
Sebenarnya kasihan si Aceng itu, Doi.
Wah, nggak bisa begitu, Kum.
Orang kayak gitu mah gak perlu dikasihanin.
Kan kamu sendiri yang bilang kalau Ikoh direbut dari tangan Aceng sama si Dadang.
Terus si Ikoh pun sekarang jauh lebih sukses daripada EM istrinya Aceng.
Transferannya jauh lebih besar daripada transferan saya EM.
Makanya dia ingin mendapatkan semua perempuan-perempuan cantik.
Agar dia bisa tunjukkan ke Dadang bahwa dia lebih hebat daripada si Dadang.
Dan nanti kalau sudah dia dapatkan.
Perempuan-perempuan cantik itu dia mau berangkatkan ke tempat kerja yang baik.
Yang gajinya besar.
Agar nanti dia bisa mendapatkan transferan lebih daripada satu atau dua atau tiga orang.
Dan rencananya sih kayaknya perempuannya semuanya mau dinikahkan sama dia.
Nah, kalau udah begitu kan dia bisa jauh lebih kaya daripada si Dadang.
Kamu paham kan dengan cerita saya?
Sampai jumpa.